Selasa sore giliran Rizky Billar yang menepis isu tersebut.
Kuasa hukum Rizky Billar menegaskan.
Artis berinisial R yang dimaksud oleh pihak Indonesia Audit Watch.
Dalam kasus tindak pidana pencucian uang Rafael Alun Trisambodo bukan kliennya.
Jadi statement yang mengarahkan itu memang dari pemberitaan di masyarakat.
Namun bukan dikeluarkan oleh IAW atau IAW.
Ini merupakan bentuk klarifikasi yang dilakukan atas pemberitaan.
Beberapa media yang mengangkat nama klien kami, Saudara Rizky Billar.
Tapi Rizky Billar sendiri sebenarnya sempat nggak sih Bang menjalin bisnis?
Atau kerjasama dengan Rafael Alun.
Sama sekali tidak pernah.
Bahkan kenal, pernah berhubungan.
Ataupun hal lainnya dilakukan kepada lingkungan dari saudara Rafael ini.
Sama sekali tidak pernah dilakukan.
Dugaan keterlibatan artis berinisial R di pusaran kasus Rafael Alun Trisambodo.
Pertama kali diembuskan oleh Indonesia Audit Watch.
Namun hingga saat ini KPK belum menerima laporan tersebut.
Rafael Alun Trisambodo telah ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK.
Dalam kasus tindak pidana pencucian uang.
Mantan pejabat di Direktorat Jenderal Pajak itu diduga menerima uang puluhan miliar rupiah.
Terkait pengurusan pajak periode 2011 hingga 2012.
KPK juga menyita sejumlah barang bukti berupa ikat pinggang, tas mewah, dompet mewah, perhiasan, sepeda,
Dan sejumlah uang yang ditemukan.
Di safety deposit box saat KPK menggeledah kediaman Rafael Alun pada 27 Maret 2023 yang lalu.